Ya, kami selalu menegaskan korupsi adalah korupsi.
Dan itu tidak akan terjadi kalau menteri sebagai pemegang kewenangan.
Di dalam penggunaan anggaran.
Betul-betul berdisiplin menjaga seluruh kewenangannya.
Ketika dari situ sudah jebol, ya jebollah pertahanan.
Dan kemudian terjadi berbagai penyalahgunaan kekuasaan.
Nah, sehingga ya ikutin aja proses hukum.
PDI Perjuangan sendiri pernah punya pengalaman pahit.
Dan kami belajar dari pengalaman pahit dengan membangun sistem yang baik.
Agar korupsi tidak dilakukan oleh anggota dan kader kami.
Maka lebih baik hal-hal yang sifatnya konstruktif.
Bahwa di dalam kebijakan-kebijakan strategis itu Presiden memberikan arah.
Ya itu karena ruang lingkup presiden seperti itu.
Tetapi pengguna anggaran itu kan berada di menteri.